Gue lihat banyak ibu-ibu ngaji. Mendingan lo ikut ngaji. Ya udah besok aja ngajinya. Gak ada. Sekarang kalau lo nggak ngaji, gue
Sekarang. Astagfirullahaladzim. Aduh. Subhanallah. Nah gitu dong.

Jangan ganggu keluarga saya.
Biarkanlah saya sama Narti hidup bahagia.
Lagi juga perbuatan Mas Gareng kan.
Jujur saja, dilarang sama agama.
Banyak bacot lu ya.
Mas Gareng, udahlah.
Jangan pakai kekerasan.
Gak baik, kita ini orang dewasa.
Dahulukan akal dulu.
Ngapain sih pakai tenaga?
Kita mesti berkelahi.
Makanya alangkah baiknya.
Yuk sama-sama kita urus urusan diri sendiri.
Kenapa lo jadi ceramah? Nih.
Bantu saya untuk bisa menyelesaikan masalah.
Akhirnya saya jadi berbuat zolim sama Mas Gareng.
Maaf ya Mas Gareng. Assalamualaikum.
Abang tuh gak bakalan marah.